Bapak Ibu hadir undangan yang kami hormati.
Selanjutnya, marilah kita simak bersama.
Sambutan Presiden Republik Indonesia.
Yang diakhiri dengan pernyataan peresmian PT Bank Syariah Indonesia Tbk.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yang saya hormati Wakil Presiden Republik Indonesia,
Bapak Profesor Dr. Kiai Haji Ma'ruf Amin.
Dewan Pembina Masyarakat Ekonomi Syariah.
Yang saya hormati para Menteri Kabinet Indonesia Maju,
Yang saya hormati, Yang Mulia para ulama,
Ketua Umum Pengurus Besar Nahdlatul Ulama.
Ketua Umum PP Muhammadiyah.
Ketua Umum Majelis Ulama Indonesia.
Dan seluruh pimpinan Ormas.
Ormas Islam yang hadir.
Yang saya hormati Gubernur Bank Indonesia.
Dan Ketua Dewan Komisioner OJK.
Yang saya hormati Direktur Eksekutif Komite Nasional Ekonomi dan Keuangan Syariah.
Dan Ketua Dewan Pengawas Syariah Bank Syariah Indonesia Tbk.
Komisaris Utama dan Direktur Utama.
Bank BNI, Bank Mandiri, Bank BRI, dan Bank Syariah Indonesia Tbk, hadirin dan undangan yang berbahagia.
Hari ini adalah hari yang bersejarah bagi perkembangan ekonomi syariah Indonesia.
Sudah lama kita dikenal sebagai negara dengan penduduk muslim terbesar di dunia.
Status ini sudah menjadi salah satu identitas global Indonesia dan menjadi salah satu kebanggaan kita.
Maka sudah sewajarnya Indonesia menjadi salah satu negara yang terdepan dalam hal perkembangan ekonomi syariah.
Sektor ekonomi syariah Indonesia telah mengalami pertumbuhan yang berarti.
Tahun 2018, ekonomi syariah Indonesia berada di peringkat ke-10 dunia.
Tahun 2019 naik menjadi peringkat yang kelima.
Dan tahun 2020, alhamdulillah, ekonomi syariah Indonesia berada pada peringkat keempat dunia.
Kenaikan peringkat tersebut harus kita syukuri.
Namun kita harus terus bekerja keras untuk menjadikan Indonesia sebagai pusat gravitasi ekonomi syariah regional dan global.
Bapak Ibu hadirin yang saya hormati.
Alhamdulillah di tengah krisis pandemi COVID,
Saya senang memperoleh laporan bahwa kinerja perbankan syariah Indonesia tetap mencatat pertumbuhan yang stabil.
Bahwa perbankan syariah berhasil tumbuh lebih tinggi jika dibandingkan dengan perbankan konvensional.
Sekali lagi ini patut kita syukuri, alhamdulillah.
Dalam banyak hal, perbankan syariah mencatatkan pertumbuhan yang lebih tinggi dibandingkan bank konvensional.
Satu, ini urusan sisi aset.
Sisi aset naik 10,97% secara tahunan.
Sementara bank konvensional naiknya 7,7%.
Artinya bank syariah lebih tinggi.
Dari sisi dana pihak ketiga,
Tumbuhnya 11,56% secara tahunan.
Sedikit juga di atas bank konvensional yang sebesar 11,49%.
Kemudian dari sisi pembiayaan.
Tumbuh 9,42% secara tahunan.
Jauh lebih tinggi dari bank konvensional yang hanya tumbuh 0,55%.
Indikator-indikator seperti ini saya kira patut kita catat.
Dengan data seperti itu,
Saya meyakini insya Allah bahwa ekonomi syariah Indonesia akan tumbuh sangat cepat.
Akan berkontribusi besar dalam mewujudkan kesejahteraan umat dan masyarakat kita.
Sebagai bagian dari bukti bahwa Islam merupakan agama yang rahmatan lil alamin.
bapak ibu hadirin yang saya ingin mengucapkan
Bapak Ibu hadirin yang saya hormati,
Sebagai bagian dari upaya pengembangan ekonomi syariah Indonesia,
Saya menyambut baik peluncuran Bank Syariah Indonesia Tbk pada hari ini.
Saya menaruh harapan besar agar Bank Syariah Indonesia ini
Memberikan kontribusi besar dalam pengembangan ekonomi syariah.
Yang mensejahterakan umat dan mensejahterakan seluruh rakyat Indonesia.
Untuk itu, saya menyampaikan beberapa pesan.
Yang pertama, Bank Syariah Indonesia harus benar-benar menjadi bank syariah yang universal.
Artinya harus terbuka, harus inklusif, harus menyambut baik siapa pun yang ingin menjadi nasabah.
Agar menjangkau lebih banyak masyarakat di

Jadi jangan berpikir Bank Syariah Indonesia ini hanya untuk umat muslim saja.
Yang non-muslim pun juga harus diterima dan disambut baik menjadi nasabah Bank Syariah Indonesia.
Semua yang mau bertransaksi atau berinvestasi secara syariah harus disambut sebaik-baiknya.
Bank Syariah Indonesia harus bisa memaksimalkan penggunaan teknologi digital.
Digitalisasi ini wajib agar bisa menjangkau mereka yang selama ini belum terjangkau oleh layanan perbankan.
Ketiga, Bank Syariah Indonesia harus menarik minat generasi muda milenial untuk menjadi nasabah.
Karena jumlah generasi muda milenial Indonesia saat ini mencapai 25,87% dari total 270 juta penduduk Indonesia.
Ini sebuah jumlah yang sangat besar.
Produk dan layanan keuangan syariah dari BSI ini harus kompetitif, harus memenuhi kebutuhan berbagai segmen konsumen.
Mulai dari UMKM, korporasi sampai retail, dan mampu memfasilitasi nasabah agar cepat naik kelas dan menjadi tulang punggung ekonomi negara kita, Indonesia.
Sebagai barometer perbankan syariah di Indonesia, serta insya Allah nantinya regional dan dunia.
Saya mengharapkan Bank Syariah Indonesia harus jeli dan gesit menangkap peluang.
Harus mampu menciptakan tren-tren baru dalam perbankan syariah dan bukan hanya mengikuti tren yang sudah ada.
Saya rasa itu yang bisa saya sampaikan pada kesempatan yang baik ini.
Dan dengan mengucap Bismillahirrahmanirrahim, PT Bank Syariah Indonesia Tbk, saya nyatakan diluncurkan.
Wassalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebagai ungkapan syukur kita kepada Tuhan Yang Maha Esa, Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Marilah kita berdoa bersama yang akan dipimpin oleh Ketua Dewan Pengawas Syariah PT Bank Syariah Indonesia Tbk.
Itulah peresmian dari Bank Syariah Indonesia yang langsung dipimpin oleh Presiden Joko Widodo.
Empat hal yang saya ingat dari catatannya oleh Presiden untuk Bank Syariah Indonesia ini.
Yang pertama adalah Bank Syariah Indonesia harus menjadi bank yang terbuka.
kemudian bank yang harus bisa menjadi bank untuk pembelian bank syariah
Menjangkau semua kalangan masyarakat, tidak hanya dari investor dari kalangan muslim.
Tapi juga harus membuka peluang investasi bagi kaum atau umat non-muslim yang berada di tanah air.
Kemudian harus bisa memaksimalkan digitalisasi.
Dan yang ketiga adalah Bank Syariah Indonesia harus bisa menjangkau juga generasi muda atau milenial.
Dan yang terakhir, produknya harus berkompetitif untuk memenuhi segmen konsumen UMKM dan juga retail.
Agar naik kelas dan menjadi tulang punggung perekonomian tanah air.
Dan harus melihat perkembangan syariah Indonesia lebih jeli lagi di masa yang akan datang.
Karena Indonesia sudah masuk dalam 4 bank atau ekonomi syariah terbesar di dunia pada tahun 2020.
5 besar di tahun 2019, dan 10 besar di tahun 2018.
Kita harapkan memang Bank Syariah Indonesia terus berkembang di tanah air.